Emang bapak lo nggak ngasih tahu gangguin orang tidur kagak baik.
Kalau nggak salah di Tanah Abang 2. Kira-kira berapa ya bayarnya, Bang? Ah, paling 300 ribuan. Saya
Pernah lihat di koran.
Ada yang segitu. Mahal juga ya. Ada yang lebih murah kagak? Pasti ada. Di mana? Wah, kalau itu saya nggak tahu.
Ada batu esnya nggak? Ya, bubur saya kagak pakai batu es, Bu.
Kirain kagak jadi beli.
Tunggu ya, Bu. Ya. Saya. Gua demen dah kalau lu pada di rumah.
Citranya mana? Ada di dalam, lagi nyetrika.
Samperin ya, Pak.
Bubur, Pak Haji. Gua kagak mau beli. Tadi manggil Din gitu. Iya, itu awalannya. Terusannya gua
Mau ngelarang lo, kagak boleh teriak di mari.
Tunggu sebentar ya, Be.
Dek, mau beli bubur?
Ribu boleh?
Bang, dijadiin dua mangkok boleh nggak?
Dah. Kalau kopi bikinan lu mah rasanya pas.
Ya pas lah, kan gula sama kopinya dari Babe.
Bikinin satu bubur buat bapak.
Pak Sofyan nggak ngajar?
Sakit apa, Bu?
Saya juga pernah kena tuh, Bu.
Iya, saya sudah tahu. Mbak Surti sudah cerita sama saya.
Berarti Pak Sofian sama saya bisa berobat bareng ya, Bu?
iya pak sofyan
ya pak sofyan
ya pak sofyan
ya pak sofyan
ya pak sofyan
ya pak sofyan
ya pak sofyan
ya pak sofyan
ya pak sofyan
ya pak sofyan
ya pak sofyan
ya pak sofyan
ya pak sofyan
ya pak sofyan
ya pak sofyan
ya pak sofyan
ya pak sofyan
ya pak sofyan
ya pak sofyan
ya pak sofyan
ya pak sofyan
ya pak sofyan
ya pak sofyan
Allah.
Tis, emang bapak lo nggak ngasih tahu gangguin orang tidur kagak baik?
Sudah siang atuh.
Sebentar lagi makan siang.
Lu kagak mau gue ajak mancing?
Jangan marah atuh, Ji.
Nah, begitu.
Gitu dong.
Jak, kalau mau belajar bikin kue, kenapa nggak belajar sama
Pengen lebih pinter dari emak bikin kuenya.
Makanya dia mau kursus.
Jak, kenapa nggak nanya sama emak aja tuh?
Belajarnya di mana?
Gue takut diomelin sama emak.
Ajak, kamu tanya aja sama Bu Nur.
Siapa tahu aja Bu Nur tahu orang yang bisa ngajarin bikin kue selain emak.
Ojek ya, Bang.
Habis ngopi aja bangga lo.
Ngopinya kan di rumah Citra.
Kok kagak ngajak-ngajak gua?
Kan lu tadi kagak ada, Rod.

Jangan tersinggung ya.
Helmnya bau banget.
Ngapa lu jadi sewot?
Kita jadi mancing enggak ini teh?
Lu aja yang mancing berdua.
Gue juga gak ngajak lo.
Ada apa, Bang Ojak?
Ibu tahu nggak tempat kursus bikin kue?
Bang Ojak mau kursus bikin kue?
Bukan saya, Bu, si Tati.
Kenapa indah belajar sama emaknya saja?
Dia mau belajar sama orang lain katanya, Bu.
Saya nggak tahu, Bang Ojak.
Udah deh, Bu, saya permisi dulu ya.
Katanya mau mancing, kenapa lewat sini?
Gua kagak jadi mancing.
Tuh kan tadi Haji yang ngajakin saya mancing.
Sebelum gua keki sama si Naim.
Tadi Bang Ojak kemari.
Dia tanya sama ibu.
Di mana tempat kursus bikin kue?
Bang Ojak mau kursus bikin kue.
Bukan Bang Ojak, tapi Potati.
Loh, kenapa nggak belajar sama emak aja?